Banyak benar miss call nih.
Gua diperebutkan dua perempuan.
Bang, kok udah pulang, Bang?
Lo kenapa pulang? Kagak kerja lo?
Abang mah ditanya malah nanya balik.
Casan, handphone ketinggalan. Ntar juga ayo balik pabrik.
Buru-buru balik lu, bikinin gua kopi dulu. Yang lama.
Aku beneran kangen sama dia.
Gini aja, kamu kasih tahu alamat sekolah barunya dia.
Aku mau jemput dia dari sekolah.
Sorry Mas, aku nggak bisa bicara sekarang.

Kenapa setelah bertahun-tahun Mas Firman menghilang,
Tiba-tiba sekarang muncul lagi.
Aku gak mau Mas Yuda tahu masalah ini.

Jadi merepotkan Bapak.
Saya turun di sini aja, Pak.
Loh, mau ke mana kamu?
Mir, kamu harus tenang.
Semua pasti ada jalannya kok.
Aku bingung kalau sampai mereka menanyakan lagi.
Andai aja kamu mau melupakan.
Dan membuka diri buat masa depanmu.
Saya anterin kamu ke rumah ya.
Saya ke pabrik aja, Pak.
Kondisi kamu lagi begini.
Kamu butuh istirahat di rumah.
Pak Jarwo udah jemput Gilang.
Belum ya?
Telepon gak diangkat sih?
Apa aku telepon Mas Yuda aja ya?
Tapi dia kan lagi meeting.
Pasti nggak diangkat.
Yaudah aku aja yang jemput deh.
Mama.
Bilang. Kamu.
Nungguin kamu sampai dijemput aja.
Gimana kalau misalnya kita main dulu sambil nunggu aku dijemput?
Boleh juga tuh.
Aku jadi penjahatnya, Kak Ilham sama Indah jadi polisinya.
Yuk, ayo kejar aku cepetan.
Ah, Kak Gilang, Kak Ilham tungguin Indah.
Udah, kamu kenapa?
Kok gak ngejar?
Kan Kak Indah masih sakit, Kak Ilham.
Ya, kesian. Masa polisi kakinya.
kak ilham kak ilham tungguin indah
Ah, Kak Gilang.
Banyak benar miss call nih.
Gua diperebutkan dua perempuan.
Bang, kok udah pulang?
Abang mah ditanya malah nanya balik.
Casan, handphone ketinggalan.
Ntar juga aye balik pabrik.
Jangan buru-buru balik lu, bikinin gua kopi dulu.
Abang mah nyuruh baik.
Bentar lagi gue banyak duit loh.
Lu lihat tuh di luar, lu kagak lihat.
Ada motor baru gue, no, no, lihat.
Lah, palingan juga minjem.
Pak Samsul.
Saya mau nagih uang kontrakan.
Ini uang saya belum cair ini.
Ya paling nggak minggu depan lah saya bayar.
Beli motor baru bisa. Kontrakan nggak bisa bayar.
Ini bukan dapat beli, ini dapat dikasih sama bos.
Ya udah, saya kasih waktu sampai lusa.
Pokoknya ayah nggak mau sampai kita tinggal di kolong jembatan.
Yang mau tinggal di kolong jembatan siapa?
Lu tenang aja lo.

ntar gua beliin rumah kecil

Bayar kontrakan aja kagak bener, rumah gedong.
Ini bakal menuju rumah gedong.
Tahu deh bang.
Ini bang.
Assalamualaikum.
Kamu udah berusaha, Mir.
Ya mungkin belum saatnya kamu ketemu sama suami kamu.
terima kasih ya pak
Terima kasih ya, Pak.
Bapak udah sangat baik sama saya.
Udah seharusnya saya bantuin kamu.
Nggak usah dipikirin.
Saya balik dulu ke pabrik ya.
Kalau ada apa-apa langsung telepon saya.
Sekali lagi terima kasih, Pak.
Ya.
Dia lagi, dia lagi.
Sok kegantengan banget sih itu cowok.
Gantengan juga gua.
Ya.
Kenapa kayaknya ada gimana gitu?
Gak apa-apa.
Maaf.
Maaf ya, Mira masuk.
Mir.
Gue ngomong sama tembok aja deh.
Tau gak? Gue tuh lama-lama demen banget sama seseorang.

Ngomong sama tembok ya.
Gue mau ngomong sama tembok kek.
Gue mau ngomong sama jendela kek.
Bang, mau ke mana?
Ilham, Indah.
Kalian pulangnya sama tante aja ya.
Tante, aku sama.
Indah naik angkot aja.
Tapi Kak, kaki Indah masih sakit.
Indah mohon ya, Kak.
Udah, Kak Ilham, Indah.
Biar mama aku aja yang nganterin.
Ya kan, Mah?
Yaudah yuk kita ke mobil.
Indah belum pernah loh.
Naik mobil sebesar ini.
Biasanya Indah sama ibu naik.

Tante ajak kamu naik mobil lagi ya.
Makasih ya, Tante Rianti.
Tante Rianti baik banget.
Terima kasih tapi nggak usah.
Takutnya nanti ngerepotin.

Tante senang bisa ajak kalian jalan-jalan.
Kalau Kak Ilham sama Indah mau pergi.
Bilang aja sama mama, mau apa?
Yang Maha Pengasih lagi.
Sesungguhnya Engkau lah yang Maha.
Mengetahui apa rahasia di balik ini semua.
Ya Allah. Berilah hambamu.